Amsterdam, ibu kota Belanda ini memiliki sederet gedung dengan arsitektur indah.
Namun ada satu yang akan menyita perhatian Anda jika Anda berkeliling di pusat kota.
Inilah Pathé Tuschinski, salah satu bioskop tertua di Belanda yang mulai beroperasi pada 19.
Tuschinski menjadi bioskop paling tersohor di Belanda dan sering menjadi lokasi gala premier film-film Hollywood.
Termasuk satu-satunya film Indonesia, Sidul The Movie, yang juga berkesempatan untuk melakukan pemutaran perdana di bioskop ini.
Ini bioskop tuh bagus banget karena ini tuh cuman film-film terpilih ya yang boleh di sini premier-premier dari film Hollywood.
Ini tuh film Indonesia pertama loh yang boleh di sini, hebat banget.
Ya asli, bener-bener bangga banget gitu loh.
Penampakan Pathé Tuschinski berbeda dengan bioskop lain yang mungkin pernah Anda temui.
Arsitekturnya justru lebih mirip dengan gedung pertunjukan teater.
Bioskop tentu menjadi tempat Anda mendapatkan pengalaman baru saat menonton film.
Tapi di Pantai Tuschinski ada pengalaman lain yang bisa Anda dapatkan.
Di gedung bioskop berarsitektur Art Deco ini, Anda seolah dibawa ke lorong waktu dan merasakan kemegahan bioskop yang disebut-sebut sebagai
Termegah di Eropa, bahkan di dunia.
Sang pemrakarsa bioskop ini, Ibrahim Icek Tushinsky, sengaja memasukkan unsur burung merak yang sangat dominan.
Lihat saja motif burung merak yang menghiasi ruangan lobi utama.
Hingga lampu yang terpasang indah di atap teater utama yang dibuat menyerupai ekor burung merak.
Sejak dibangun, gedung yang diarsitekturi oleh Hitchman Louis de Jong ini.
Sempat direnovasi pada tahun 2000 hingga 2002.
Sampai saat ini, Pathé Tuschinski masih memutarkan film-film Hollywood terbaru hingga film lokal Belanda.
Dengan 19 ruangan, bioskop ini mampu menampung hingga 4.000 penonton.
Interior gedung yang memanjakan mata membawa pengalaman lain bagi pecinta sinema yang menonton film di sini.
Ingin menonton film di bioskop klasik ini? Anda bisa membeli tiketnya seharga 10,95 euro atau setara 185 ribu rupiah.
Dian Ekawati, Amsterdam.